Ya, dan ditanya wartawan soal nama calon wakil presiden yang akan mendampinginya.
Presiden Joko Widodo mengaku hingga saat ini masih terus mempertimbangkan 5 nama yang sudah dipilihnya.
Jokowi mengaku satu dari lima nama tersebut adalah Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi usai melakukan peninjauan arena olahraga Asian Games di Jakabaring Sport City, Palembang, Sumatera Selatan pada Sabtu siang.
Selama melakukan peninjauan, Ketum PKB Muhaimin Iskandar memang terlihat ikut dalam rombongan tersebut hingga acara selesai. Sudah sampaikan kan bahwa namanya.
Itu sudah ada di saku saya, sudah ada di saku saya. Saya harus ngomong apa adanya, salah satu nama itu Pak Muhaimin Iskandar. Ya tadi kan 2 hari yang lalu kan sudah.